Woi, apa gue yang masuk nih?
Imbas viralnya promo miras gratis untuk nama Muhammad dan Maria.
Ormas Forum Betawi Rempug berunjuk rasa di Holy Wings.
Citra 6 Kalideres, Jakarta Barat pada Senin siang.
Dalam tuntutannya, FBR meminta agar pengelola Holywings dan pemerintah.
Menutup dan mencabut izin usaha Holywings secara permanen.
Ayo keluar atau kita yang masuk.
Tak hanya di Jakarta.
Senin sore, outlet Holywings di Jalan Basuki Rahmat, Surabaya,
Juga digeruduk puluhan warga yang mengatasnamakan Madura Nusantara.
Massa yang merangsek ke pintu outlet lalu mengusir seluruh pekerja.
Yang ada di dalam gedung Holywings.
Para pengunjuk rasa kemudian melakukan penyegelan di pintu masuk Holywings.
Dengan spanduk bernada protes dan tuntutan pedemo.
Mereka menuntut agar Wali Kota Surabaya mencabut izin operasional Holywings di Surabaya.
Penyelidikan kasus promo Holywings yang bernuansa SARA terus dilakukan.
Setelah menetapkan 6 orang tersangka.
Penyidik dari Polres Metro Jakarta Selatan menyegel ruang kerja Holy Wings.
Di kantor pusat yang berada di kawasan BSD, Tangerang Selatan, Minggu siang.
Polisi juga telah menyita telepon genggam, perangkat komputer, serta laptop.
Kapolres Metro Jakarta Selatan pada Senin malam menduga.
Lokasi tersebut dijadikan tempat untuk merumuskan diskusi.
Dan menyampaikan ide terkait dugaan peristiwa pidana.
Mulai dari melakukan aktivitas, kemudian memiliki ide.
Berdiskusi dan sebagainya itu ada di kantor pusat.
Sehingga kami memandang perlu untuk kepentingan penyidikan.
Kami mengamankan kantor pusat tersebut.
Sementara itu, Pemprov DKI Jakarta mencabut izin usaha semua outlet perusahaan bar dan kafe Holywings.
Karena dinilai terbukti melanggar ketentuan.
Dalam keterangan resmi, Kepala Dinas Penanaman
Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Provinsi DKI Jakarta.
Beni Agus Chandra seperti dikutip cnnindonesia.com.
Sesuai arahan Gubernur DKI Anies Baswedan,
Sebanyak 12 outlet Holywings di Jakarta dicabut izin usahanya.
Berdasarkan penelusuran Pemprov DKI Jakarta,
Kepala Disperindag Koperasi dan UKM Provinsi DKI Jakarta.
Holy Wings Group di Jakarta hanya memiliki surat keterangan.
Pengecer klasifikasi baku
mereka disesuaikan dengan penggunaan pekulaman usaha empat puluh tujuh ribu dua ratus dua puluh satu
Yang tidak memperbolehkan pemilik usaha membolehkan pembelinya minum alkohol di tempat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.